Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Sidang kasus pembunuhan pelajar di Pengadilan Negeri Tuban Kamis siang diwarnai kericuhan.
Keluarga korban tiba-tiba menyerang terdakwa akibat tidak terima tuntutan jaksa yang dinilai ringan.
Teriakan Tumiah memecah kesunyian Pengadilan Negeri Kabupaten Tuban Kamis siang.
Ibu dari Ramadan, korban pembunuhan ini mengamuk karena tidak diizinkan masuk ruang persidangan.
Tumiah dan belasan kerabatnya hanya bisa melontarkan cacian kepada tiga terdakwa dari luar ruangan.
Aksi kemarahan keluarga korban berlanjut saat sidang usai.
Mereka langsung merangsek maju menyerang para terdakwa yang dibawa keluar ruang sidang.
Sempat terjadi aksi saling dorong antara petugas dan keluarga hingga menyebabkan ibu korban Tumiah terjatuh.
Tidak puas, keluarga korban terus melampiaskan kemarahannya dengan memukul mobil tahanan kejaksaan yang mengangkut terdakwa.
Bahkan, keluarga korban mengejar mobil tahanan hingga ke lembaga permasyarakatan.
Saya minta anak saya mati, dia harus mati.
Kalau dia nggak mati, keluarganya harus kubunuh. Ibu tadi diapakan, Bu?
Nyawa dibalas nyawa. Aku didorong sama petugas sampai aku jatuh.
Pada sidang keempat ini mengagendakan pembacaan tuntutan.
Jaksa penuntut umum menuntut terdakwa Sigit yang merupakan otak pembunuhan hukuman penjara seumur hidup.
Sementara Sandi Purnawan dan Aris Afrian Fajar masing-masing dituntut 18 tahun dan 15 tahun penjara.
Semuanya sama, tapi dituduhkan pasal 340 KUHP pembunuhan berencana junto pasal 55 ayat 1 KUHP tentang peran serta dari masing-masing penyertaan.
Sidang akan dilanjutkan pekan depan dengan agenda pembacaan nota pembelaan dari penasehat hukum ketiga terdakwa.
Dion Fajar Arianto, Tuban.